Kembali lagi bersama kami di CNN Indonesia Connected. Video Metro Mini menghadang bus Transjakarta di tengah jalan menuai reaksi warganet.
Hingga Kamis siang, video yang diunggah oleh akun Jakarta Kini sudah disaksikan lebih dari 202 ribu views.
Sebuah bus Metro Mini berusaha menghalangi laju Transjakarta di tengah jalan.
Bahkan beberapa kali pengemudi Metro Mini tiba-tiba menghentikan busnya dan membuat pengemudi bus Transjakarta mengerem mendadak.
Baik, video viral Metro Mini yang menghadang bus Transjakarta di Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Sontak membuat geram para warganet.
Banyak yang meminta agar sang pengemudi ditahan, bahkan sampai meminta agar Metro Mini tersebut dibekukan izin operasinya.
Mas Yoga, ini nampaknya Dishub DKI juga serius menanggapi.
Keisengan sopir bus Metro Mini begitu yang menghalangi Transjakarta.
Tapi apakah langkah pembekuan izin operasi ini hukuman yang setimpal bagi pengemudi dan juga pengelola Metro Mini itu sendiri?
Iya, terima kasih, Mas.
Jadi sebenarnya sih kalau dibilang apakah hanya gara-gara menghadang itu langsung izin dibekukan.
Ya sebenarnya mungkin memang nggak fair lah ya.
Tapi kan kalau kita lihat sejarahnya.
Sebenarnya perseteruan antara Metro Mini atau juga angkot dengan Transjakarta itu sebenarnya sudah cukup lama.
Bahkan saya ingat banget pada tahun 2015 kalau nggak salah itu.
Ada satu rute Transjakarta yang ke arah PIK itu bahkan sampai nggak dibakar sih.
Tapi di apa namanya sampai ditimpukin kacanya itu.
Jadi memang sebenarnya model-model seperti ini memang sudah banyak dilakukan.
Jadi ada apa namanya intimidasi.
Baik secara tidak langsung yang kayak cuma penghadang-penghadang kayak gitu.
Atau juga sampai ada apa namanya intimidasi langsung baik kayak penghancuran atau segala macam.
Nah, memang ujung-ujungnya adalah mata pencaharian lagi.
Jadi kan Transjakarta ini kan strateginya mereka bahwa pengen kan intinya mereka tuh ingin menambah.
Apa namanya, menambah luas wilayahnya mereka kan.
Jadi kenapa bukan artinya mereka ingin memonopoli.
Tapi mereka ingin memastikan bahwa kualitas layanan Transjakarta itu bisa dinikmati oleh.
Warga Jakarta yang lebih banyak lagi.
Contohnya kayak di pasar Minggu ini kan.
Kalau dulu sebelum masuk Transjakarta.
Orang kalau naik angkutan umum mau nggak mau cuman bisa naik Metro Mini yang S640 itu.
Nah, akhirnya Transjakarta membuatlah rute dari Pasar Minggu hingga ke Tanah Abang.
Yang kurang lebih samalah dengan yang si Metro Mini 640 yang menghadang itu.
Artinya kejadian ini kemudian mencuat atau terjadi karena ada rute bus Transjakarta yang baru akan di.
Dioperasikan begitu dari Pasar Minggu ke wilayah Tanah Abang sehingga akhirnya membuat.
Supir Metro Mini itu melakukan hal tersebut?
Enggak sih, jadi gini.
Sebenarnya ini kan baru rame karena kebetulan aja ada yang ngerekam dan juga di-upload ke sosial media.
Sebenarnya ini cerita-cerita yang bahkan yang lebih parah daripada itu udah banyak.
Dan rute yang bersinggungan ini pun juga sebenarnya itu yang rutenya kalau nggak salah.

oke itu bahkan sebelumnya itu sudah beroperasi bahkan dari tahun dua ribu enam belas

itu bahkan sebelumnya itu bahkan sebelumnya
Ini mungkin pengalaman sehari-hari Transjakarta udah kayak gini.
Tapi memang baru sekali yang didokumentasikan dan diupload dan akhirnya viral.
Jadi seperti ini. Nah, ini sebenarnya sebuah PR.
Karena kenapa? Seharusnya Transjakarta itulah yang menjadi apa namanya wadah seluruh angkutan umum di Jakarta.
Bagaimana dengan Metro Mini Metro Mini? Sebenarnya sudah disediakan jalan keluarnya.
Mereka itu harusnya bergabung dengan Transjakarta.
Jakarta.
sudah banyak loh contohnya kalau transjakarta itu mereka harusnya bergabung dengan transjakarta

Apa yang kemudian membuat sopir Metro Mini dan juga angkutan umum lainnya yang sampai saat ini masih belum mengintegrasikan atau bergabung begitu dengan PT Transjakarta?
Nah, khusus untuk Metro Mini memang mereka masih ada isu di kepengurusan PT-nya sendiri.
Jadi mereka kan badan hukum namanya PT Metro Mini.
Nah, sementara ini masih ada sengketa di PT Metro Mini sendiri sehingga mereka masih belum apa ya, masih belum bisa lah untuk secara legal ini mana yang pengurus mana yang bisa bergabung dengan apa namanya Transjakarta.
Nah, jadi memang ada masalah-masalah juga di sana.
Tapi saya pikir regulator di sini Dishub dalam hal ini.
Mungkin juga mau nggak mau harus ya sedikit tangan besi lah.
Ketika di sini bilang, udah Metro Mini bukan hanya udah nggak bagus kualitas layanannya, tapi dia juga polusi juga nggak aman juga.

Jadi saya pikir mungkin di sinilah Dishub bisa jadi semacam kayak apa ya, kayak wasitnya.
Sudah putuskan saja.
Mungkin dalam setahun ke depan kita sudah harus hentikan pengoperasian pengoperasian metro mini metro mini yang lama.
Sehingga mau tidak mau mereka harus mencari cara untuk bisa bergabung dengan Transjakarta. Gitu. Karena
Artinya mau tidak mau, suka tidak suka, kemudian Metro Mini ini agar tetap bisa beroperasi.
Agar tetap memiliki mata pencaharian begitu harus bergabung dengan Transjakarta?
Betul, karena itu satu-satunya cara menurut saya.
Bahkan yang angkot-angkot saja yang jumlahnya ribuan ini sudah ada kerjasama dengan Transjakarta.
Mungkin kalau dilihat ada KWK, ada juga mikrolet.
Itu mereka sudah bergabung dengan sistem Jaklingko.
Mereka menamakan diri mereka Mikrotrans.
Kopaja pun juga sudah bergabung dengan Transjakarta.
Ada kontrak kerjasamanya.
Nah, sayangnya Metro Mini inilah sebenarnya yang masih perlu digandeng.
Dan menurut saya ini kayaknya udah.
Prosesnya sudah lama, sudah berlarut-larut.
Jadi kayaknya harus ada jalan keluar yang cepat.
Jadi saya pikir mungkin semua pengurus Metro Mini harus duduk bareng.
Dan Dishub menjadi wasit di sini.
Kita temukan jalan keluarnya.
Karena kalau enggak yang jadi korban ya tadi.
Penumpang juga dan juga supir-supir yang ada di lapangan tadi.
Oke, dan kemudian juga ada isu lain begitu yang berkembang.
Bahwa pemerintah Provinsi DKI Jakarta melalui Dishub DKI ini juga akan merevitalisasi bus-bus Metro Mini.
Kopaja yang berukuran sedang ataupun besar begitu.
Yang bus-bus tua agar tidak beroperasi lagi di Jakarta.
Apakah kemudian ini juga membuat para sopir Metro Mini dan pengelola angkutan jasa Metro Mini ini geram begitu?
Dengan revitalisasi angkutan umum ini?
Nah itu revitalisasi itu bukan membawa petaka.
Itu justru akan menghasilkan mata pencaharian baru.
Mata pencaharian yang lebih stabil.
Kalau sekarang ini kan katakanlah mereka yang saya baca.
Sewanya mereka atau setoran mereka itu bahkan 250 ribu aja juga udah nggak nyampe.
Padahal sementara kalau seandainya kita lihat dari supir-supir yang sudah bergabung dengan Transjakarta.
Ya, dengan angkot dan juga dengan Kopaja.
Itu mereka bisa membawa penghasilan itu stabil.
Karena mereka dengan sistem gaji.
Mereka tidak harus lagi ada kebut-kebutan seperti ini.
Jadi menurut saya memang ini kita lagi merevitalisasi untuk terintegrasi dengan Transjakarta.
Karena itu menurut saya adalah satu-satunya cara untuk kita bisa meningkatkan kualitas seluruh angkutan umum di Jakarta.
Nah, memang ada masalah internal sedikit di Metro Mininya.
Jadi makanya menurut saya ini hanya tinggal bottleneck.
Satu-satunya bottleneck yang ada adalah tinggal itu.
Bagaimana kita membereskan supaya pengurus Metro Mini yang ada ini tolonglah duduk bareng.
Tolonglah ini demi kepentingan apa namanya kota kita juga gitu loh.
Demi kepentingan penumpang juga.
Duduk bareng dengan dinas perhubungan.
Selesaikanlah sengketa-sengketa yang ada.
Sehingga mereka bisa cepat terintegrasi.
Dan supir-supir tadi nggak usah harus main setoran dan juga harus menghambat Transjakarta lagi.
Bang Yoga, let's say ini Pemprov DKI atau Dishub DKI Jakarta mendengar.
Para sopir Metro Mini mendengar.
Para penumpang Metro Mini yang juga setia dengan Metro Mini.
Juga mendengar tayangan CNN Indonesia Connected pada malam hari ini.
Apa kemudian win-win solution atau saran Anda?
Agar Metro Mini ini bisa berintegrasi dan juga tidak ada egosentris lagi daripada pengelola Metro Mini misalnya.
Agar mau bergabung dengan Transjakarta untuk integrasi transportasi di Jakarta yang lebih baik?
Oke, pertama mungkin untuk dapetin persepsi dulu kita perlu ada cerita yang lebih baik.
Saya pikir ini juga mungkin perannya media juga di sini.
Bagaimana sukses story yang ada di Kopaja atau juga di angkot-angkot tadi.
Bagaimana supir ini yang tadinya mereka pencaharian nggak jelas, sekarang dengan mereka bergabung gaji yang jelas segala macam.
Nah, minimal mereka tahu bahwa ada jalan keluar ke sana.
Sementara pengurus sendiri pun mereka harus mulai ya udah kalau memang cara seperti ini.
Setiap pengurus itu mereka biasanya mengklaim bahwa mereka punya anggota berapa.
Oke, kita duduk bareng dengan dinas perhubungan.
Silahkan bawa apa namanya masing-masing jumlah anggota mereka berapa, plat nomornya berapa.
Identitasnya mereka berapa.
Kalau memang mereka sudah siap, bikinlah sebuah apa ya, semacam wadah lah.
Jadi katakanlah pengurus A itu mereka harus membuat sebuah wadah.
Di mana nanti mereka itu bergabung semua.
Katakanlah mungkin ada 20 orang yang siap untuk bergabung dalam sebuah atau katakanlah konsorsium atau juga wadah yang merupakan bagian dari Metro Mini.
Nah, mereka kita dorong untuk mulai meremajakannya.
Jadi armadanya sendiri nanti bisa mereka apa namanya dibantu oleh Transjakarta.
Mungkin bisa mengada apa kayak semacam.
Cicilan lah.
Jadi artinya pembiayaannya dibantu oleh Transjakarta.
Mereka berkontrak dibayar rupiah per kilometer.
Supirnya pun juga nanti ada pelatihannya supaya mereka pun bisa melayani dengan nggak model yang kayak sekarang.
Jadi pertama sukses story harus kita kasih terus bahwa ada jalan keluar untuk metro mini metro mini yang sudah berasap tebal dan lama ini untuk menjadi bagus.
Nah berikutnya silahkan kita duduk bareng, carilah solusi yang bareng antara Dishub dan juga pengurus-pengurus tadi itu.
Baik, Mas Yoga Adiwinarto, ini semoga didengar begitu ya saran dari Anda dan semoga memang solusi yang nantinya dikeluarkan ini tidak membunuh mata pencaharian para sopir Metro Mini.
Dan benar-benar menjadi solusi untuk transportasi, moda transportasi Jakarta yang semakin baik, semakin kondusif bagi seluruh warga Jakarta.
Terima kasih Mas Yoga Adiwinarto, Country Director dari ITDP. Terima kasih. Selamat malam.